Mengakhiri libur panjang Lebaran, sejumlah jalan protokol yang menjadi arus balik mulai dipadati pemudik.
Di Lumajang, ribuan kendaraan terjebak kemacetan sepanjang 5 km akibat pasar tumpah.
Di Jombang, jalur sepanjang 2 km harus ditempuh selama 3 jam akibat kemacetan di Simpang Mengkreng.
Sejak Minggu pagi, kemacetan panjang ribuan kendaraan roda 2 maupun roda 4 terjadi di jalur nasional Banyuwangi menuju Surabaya, maupun sebaliknya.
Kemacetan ini diakibatkan aktivitas pasar tumpah di sepanjang Jalan Ranuyoso Lumajang yang menghambat arus lalu lintas.
Tak ayal kemacetan hingga 5 km lebih ini membuat ribuan pengendara harus terjebak selama berjam-jam di dalam mobil.
Untuk melancarkan arus lalu lintas, polisi harus meminggirkan para pedagang yang

Ini biasanya kalau mau nempuh arus kemacetan ini butuh berapa lama, Pak? Paling ya 1 jam lah.
Sedangkan di Simpang Mengkreng, Jombang, yang menjadi jalur mudik dan arus balik tiap libur Lebaran juga mengalami kemacetan panjang.
Kemacetan didominasi pertemuan arus kendaraan dari tiga kabupaten dan adanya palang kereta api.
Selain itu, kemacetan juga disebabkan adanya pasar oleh-oleh di kawasan ini.
Meski sudah ada rambu dilarang parkir, pemudik tetap nekat berhenti sembarangan hingga membuat antrian kendaraan roda 4 dan roda 2 mencapai 2 km lebih.
Untuk mengurangi volume kendaraan, sejumlah upaya dilakukan di
Antaranya pengalihan arus ke jalur alternatif di Simpang Jatipelem Jombang hingga penutupan jalur di Papar Kediri.
Jadi untuk arus balik hari ini dari Kertosono menuju ke Jombang, ini cukup padat antriannya, tapi masih bergerak.
Jadi antrian terakhir ekor itu sampai dengan terminal Kertosono.
Kalau diasumsikan itu kurang lebih 1 kilo kalau dari TL.
Sementara di Simpang 4 Duduk Sampean Gresik.
Akibat penyempitan jalan di 8 rumah warga yang belum dibebaskan, kemacetan panjang terjadi hingga beberapa kilometer.
Akibatnya petugas Satlantas setempat harus memasang pembatas jalan hingga 2 km.
Di jalur selatan kemacetan terjadi di persimpangan Jarakan Kabupaten Trenggalek.
Titik ini merupakan pertemuan antara arus balik dari Ponorogo, Pacitan, dan Trenggalek yang hendak menuju Surabaya dan sekitarnya.
Selain itu, persimpangan Jarakan juga menjadi jalur kendaraan yang menuju arah barat.
Baik Jawa Tengah maupun Jakarta.
Untuk mengurangi antrian kendaraan, polisi menerapkan sistem buka tutup arus secara manual dan tidak menggunakan traffic light.